Pemerintah Kota Tangerang mengeluarkan peraturan wali kota.
Yang mengacu pada Peraturan Gubernur Banten.
Sebagai pedoman pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Yang diterapkan mulai 18 April 2021.
Dalam peraturan ini, pabrik diizinkan tetap beroperasi.
Namun, harus mematuhi protokol kesehatan.
Kan industri masih dibolehkan bekerja di Kota Tangerang ya.
Nah, ini ada pekerja-pekerja dari kabupaten.
Itu kalau dia beda KTP ya dia harus bawa kendaraan masing-masing.
Begitu. Jadi kita upayakan seoptimal mungkin.
Supaya pelaksanaan PSBB ini bisa maksimal.
Pengusaha juga diminta untuk melakukan rapid test terhadap buruhnya.
Apabila didapati yang positif terpapar COVID-19.
Operasional pabrik harus dihentikan sementara.
Dan dilakukan pola bekerja dari rumah.
Sementara Jumat siang sejumlah tokoh masyarakat.
Serta para ketua rukun warga dan rukun tetangga.
Berkumpul untuk mendapatkan penjelasan serta sosialisasi.
Terkait PSBB di Kota Tangerang Selatan.
Diharapkan setelah pertemuan ini,
Mereka yang hadir bisa segera meneruskan pesan.
Yang telah disampaikan kepada warga lainnya.
Hingga ke tingkat rendah.
Sehari sebelumnya, Wali Kota Tangerang Selatan,
Airin Rahmi Diani.
Menggelar rapat secara online.
Dengan sejumlah pengurus Dewan Kemakmuran Masjid atau DKM.
Seluruh Tangerang Selatan.
Dalam rapat itu, sambil menangis terisak,
Airin meminta DKM sekota Tangerang Selatan.
Dapat membantu pemerintah Kota Tangsel.
dalam menangani pandemi COVID-19.
Jadi dalam kesempatan Vicon ini.
Saya bermohon sekali kepada bapak-bapak.
Sebagai pengurus DKM Masjid.
Mari kita sama-sama tunjukkan dan kita berdoa.
Siapa tahu dengan doa sendiri.
Doa dengan kumpul keluarga Bapak Ibu.
Beruntung bisa berkumpul dengan keluarga sanak famili.
Siapa tahu doa itu dikabulkan.
Keberhasilan kita memutus mata rantai.
Kebersamaan dan disiplin sama-sama.
Airin juga meminta kepada warga Tangerang Selatan.
Menuruti imbauan untuk beribadah di rumah.
Tim Liputan CNN Indonesia.